Untuk melestarikan permainan anak-anak yang kian terpinggirkan dan nyaris punah,
Sebuah festival permainan tradisional digelar di Subang, Jawa Barat Kamis siang.
Festival yang diikuti ratusan pelajar dari 30 kecamatan di Subang ini berlangsung meriah dan penuh antusias.
Atraksi seni bela diri pencak silat menjadi acara pembuka yang disuguhkan.
Dalam festival permainan tradisional yang digelar di sekitar lokasi wisata Sari Ater, Subang, Jawa Barat, Rabu siang.
Beragam permainan tradisional kembali diperkenalkan dan dilombakan.
Ratusan peserta dari berbagai sekolah dasar saling beradu keahlian dan kecepatan.
Dalam memainkan permainan tradisional secara maraton.
Setiap permainan dilakukan dengan beregu yang terdiri dari 4 orang anak.
Diawali dari permainan egrang, berjalan dengan batok kelapa,
Berseluncur dengan pelepah pinang, hingga memainkan gasing.
Serta diakhiri.
Dengan membidik sasaran dengan bedil jepret maupun sumpit bambu.
Festival permainan tradisional ini sengaja dilakukan untuk melestarikan permainan tradisional.
Yang merupakan warisan budaya bangsa.
Permainan ini mulai terancam dan hampir punah.
Lantaran saat ini anak-anak sudah banyak disibukkan dengan bermain ponsel dan permainan modern.
Jadi Alim Paido itu jangan sampai disalahkan.
Anak tidak mau tahu karena tidak pernah dididik oleh ibu bapaknya atau generasi berikutnya.
Oleh karena kami sekarang memberikan bimbingan arahan kepada anak-anak dengan konsep Alim Paido.
Tapi kami tetap intinya mensupport kegiatan budaya atau permainan lebur ini yang sejak dulu.
Zaman mereka kecil, juga merasakan nikmatnya bermain dan keceriaan.
Bedil jepret. Susahnya kenapa?
Susahnya? Susah ini apa?
Keluar menang senang.
Permainan tradisional ini juga dapat menumbuhkan karakter baik pada anak.
Agar lebih bisa bersosialisasi dan bekerja sama.
Dian Firmansyah, Subang.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.